Seperti inilah kondisi arus lalu lintas di sejumlah ruas jalan ibu kota yang mengalami kemacetan panjang pada Selasa pagi tadi.
Seperti yang terjadi di ruas Jalan Salemba Raya, tepatnya yang mengarah ke kawasan Kramat Raya, Senen, Jakarta Pusat.
Arus lalu lintas terlihat padat hingga menyebabkan kemacetan panjang.
Selain di ruas Jalan Salemba Raya, kemacetan juga terlihat di ruas Jalan Kramat Raya, Senen, Jakarta Pusat.
Kondisi ruas jalan yang mengalami kemacetan panjang membuat para pengendara yang hendak mengarah ke kawasan Senen harus ekstra bersabar.
Lantaran hanya dapat melaju dengan kecepatan rata-rata 10-15 km per jam.
Untuk menghindari kemacetan, tak sedikit dari para pengendara yang nekat menerobos jalur sepeda maupun jalur bus Transjakarta.
kondisi ruas jalan salem baraya tepatnya yang mengarah ke kawasan keramat raya senen jakarta pusat